Minta maaf sama I, you itu salah besar.
Saya bukan bermaksud manggil kamu gorila.
Tapi kamu monyet kecil karena kamu kecil sekali.
Oh, you hina I bener-bener.
I ubun-ubun I panas sekali sama you.
Tapi I karena you benar-benar gagah perkasa besar sekali.
ayu si rambut
Oh ya, Bu.
Ada Pak Priyo mau ketemu Ibu.
Tadi kan saya sudah bilang.
Semua schedule saya hari ini dibatalin.
Ya itulah.
Ini mau cari hadiah.
Tapi barangnya tuh apa gitu.
Buat pacarnya ya, Mas.
Tapi orangnya spesial.
Lah gitu. Kalau ini gimana, Mas? Ini lucu.
Nggak, ini terlalu rame ya.
Dia tuh orangnya simple aja, yang sederhana gitu.
Eh, Mbak, ini.
Ini nih, Mbak.
Tolong dibungkus.
I mau ke supermarket sebentar.
I mau beli kopi and roti.
Oke, buat you nanti ya.
Ayo cuma sebentar.
You jangan ke mana-mana.
I demen banget cium you.
Kayaknya waktu itu ngelewatin jalan ini deh.
Kok nggak ada rumah sih?
I kangen sekali ke luar negeri, I.
Bener-bener deh, kapan I punya mobil lagi?
Ayo mobil yang bagus.
aduh aduh aduh

you bikin saya aduh

memangnya ibu mampu ganti
eh jangan dipukul

Mampu untuk ganti perbaikan mobil ini, ngerti?
You tahu nggak, kaki I juga mahal, you know.
Itu bukan urusan saya.
Tahu siapa I?
Nggak tahu dan saya juga nggak perlu tahu siapa kamu.
Eh, you rugi kalau you nggak tahu, you know.
Apa perlunya saya tahu ibu-ibu seperti kamu?
Orang dari pinggir jalan.
Asal you tahu, I penduduk paling kondang di kompleks ini.
And you sembarangan masuk ke dalam kompleks I.
You mau berantem sama I? You berani sama I?
Ayo,
Ini mobil harganya jauh lebih mahal dari kamu ujung kepala sampai ujung kaki.
Lagi pula tadi saya sudah niatnya mau minta maaf, turun mobil mau minta maaf.
Tapi karena ibu nggak tahu aturan, nggak tahu tata krama.
Makanya sekarang malah saya bersyukur.
Mulut you nggak pernah berhenti ngomong ya?
You bawel sekali and sangat besar sekali badan you.
Coba lihat ya sendirinya juga mulut yang nggak pernah bisa ngomong.
Kalau udah ngoceh nggak bisa diberhentiin.
Mestinya minta maaf sama I. You itu salah besar.
Saya bukan bermaksud manggil kamu gorila.
Tapi kamu monyet kecil karena kamu kecil sekali.
You, I ubun-ubun I panas sekali sama you, you know.
And tapi I karena you benar-benar gagah perkasa besar sekali.
I nggak berani sama you. You minum aja. I.
Siram you, rasain, siram you. Dasar kamu.
Sih aku siang-siang kayak begini ketemu sama ibu-ibu gila?
Oh, I tadi, I habis dijahatin sama orang, I.
Dijahatin sama perempuan yang gede banget, raksasa.
I nggak tahu. I pikir dulu dia laki-laki itu pasti dia habis operasi plastik.
Sangat berhasil sekali.
You bisa bayangin nggak kalau sampai I sampai kena becek semua, ya kan?
And you know, yang jahatin I itu orang kaya bener, Papa.
Berliannya beret. You know?
Mobilnya keren, bajunya keren.
Tingkah lakunya aja nggak keren.
I nggak demen banget.
Kesel banget sama dia tadi.
I siram aja Papa.
I siram pakai air.
Dia mau lawan I boleh aja.
I amit-amit kalau mesti ketemu dia lagi.
Papa you juga pasti takut you.
You kalau digebukin sama dia juga gepeng you.
I mau ganti baju I.
Tiap harinya tuh nenek lampir itu pergi.
Ini baru namanya surga dunia.
Dia tuh punya telepati tuh nggak?
Begitu disebut, pasti langsung muncul.
Bener lu. Gila. Berani-beraninya dia yang bilang saya. Emang pikir apaan?
Baru gue bilang.
Heh.
Iya, enak.
Enakan kumpul-kumpul di sini.
Sementara meja kalian semuanya kosong.
Mau jadi apa kantor ini kalau karyawannya seperti kalian semua?
Kerjanya ngerumpi, ngobrol.
Kamu cari baju ganti.
Buat saya.
Baju saya basah.
Bukan berarti kalian cuma berdiri diam aja di situ.
Belum jam istirahat.
Ini buat kamu, Ayah.
Aku nggak kebayang ini Mas Erwin udah sampai di rumah Nyonya belum ya?
Mereka itu pasti bahagia sekali.
aja gitu raka ngomongin waktu gua di belakang lo enggak ngomongin kamu tuh aku pikir kamu masih
Nggak ya? Mudah-mudahan Raka baik-baik aja. Begitu. Raka? Ngomongin gue waktu gue di belakang lo. Lah, enggak ngomongin kamu tuh. Aku pikir kamu masih apa praktek. Enggak lah. Gue udah kelar. Oh, udah.
Ya, apa sih kamu? Oh, bos lu mana bos lu? Bos aku lagi apa itu libur, lagi libur hari ini nggak masuk kerja.
Tadi ngomongin aku apa? Enggak, kamu tuh, aku mau nyapu dulu ya. Aku ada sesuatu.
Buka dong, buka dong.
Ini benar buat aku, Raka. Hehehe, bercanda.
Kayaknya hari ini akan jadi hari yang paling membahagiakan buat aku.
Apa jangan-jangan ini dari Raka juga?
Bahagia sekali hari ini. Itu bukan dari Raka, Ayah. Itu dari
Apa selamanya akan begini terus ya?
Apa aku benar-benar gak akan pernah bisa menggantikan tempat Raka?